Aldi pasti kaget kalau lihat tiba-tiba aku muncul. Ya, kalau gue sih lebih suka cewek yang kalem-kalem aja, Di. Yang nggak baik tingkah, nggak.
Macem-macem, apalagi nuntut ini itu. Ya, males gue. Ya, kalau kayak gitu emang ngebosenin, Steve. Tapi si Rani kayak gitu kan, Di? Ya iya sih, emang.
Kapan pun aku gak akan pernah bisa ngalahin Candy.
Aku ngiri. Kenapa selalu Candy yang disukain sama orang-orang?
Dari dulu selalu kayak gitu.
Bahkan cowokku sendiri ngaku kalau dia lebih senang Candy yang jadi ceweknya.
Harusnya aku nggak boleh mikir kayak gitu.
Lagi cari apa, Pak?
Ini handphone yang baru.
Kalau mau beli yang ini.
Ini ada surat dari buat Non.
Dia ngajakin ketemuan.
Katanya sih ada yang mau diomongin.
Ini juga ada alamatnya kok.
Ketemuan di mana?
Oh, kalau ini sih Papa tahu alamatnya di mana.
Ya sudah, kalau memang kamu mau ke sana bareng sama papa aja.
Jam 9 nanti Papa ada meeting di kantor.
Ya udah deh, Pa.
Mama aja yang anterin Rani sekalian.
Mama kan nanti mau ke supermarket.
Ya, kehujanan lagi.
Tapi kok tempatnya serem banget sih, Mama jadi takut deh.
Ngapain ya si Candy ngajakin ketemuan di tempat kayak gini?
Kalau enggak gini aja ya, Mama anterin kamu masuk.
Terus nanti kalau kamu udah ketemu sama Candy, Mama baru tinggalin kamu.
Yuk kita turun yuk.
yuk kita turun yuk
Kok janjiannya di sini sih?
Gak ada siapa-siapa lagi.
Kamu benar di sini?
Kan udah dilihat alamatnya di sini.
Kayak nggak ada tempat lain aja deh, Candy.
Ngapain di sini sih? Mama takut ah.
Mungkin ada sesuatu yang mau ditunjukin kali sama Candy, mah.
Tapi kayaknya ini tempat kayaknya mau direnovasi deh.
Masih banyak balok-balok kayak begini lagi.
Tante Inge bangun, Tante Inge.
Tante Inge, Tante Inge bangun, Tante.
Tante, Tante bangun, Tante.
Ma, bangun.
Kenapa bisa sampai kayak gini sih, Ken?
Iya, emang tadi kenapa sih?
Kok Tante Inge bisa sih ketimpa palang?
Aku juga nggak tahu.
Kejadiannya tuh tiba-tiba banget.
Terus plangnya jatuh, nimpa mama.
kamu enggak apa apa kan
Terus Mama gimana keadaannya, sayang? Gimana?
Tenang ya.
Kok kamu bisa di sini sih?
Oh iya, tadi di depan kebetulan ketemu sama Om Billy.
Emang ada apa sih, Ken?
Oh, enggak gini, Lis.
Tadi tuh Tante Inge ketimpa palang.
Aku juga nggak tahu.
Pas aku datang tiba-tiba Tante Inge tuh udah pingsan.
Tadi cuma pingsan aja karena kaget.
Tidak ada luka yang serius, tapi sekarang lukanya sedang diobati.
Ah, syukurlah, syukurlah.
Pak Willy, kami berdua kebetulan tadi ada di sana.
Tadi kami sempat menanyakan kepada orang yang merenovasi gedung itu.
Tukang itu sudah melihat-lihat.
Dan menurut tukang, tempat itu tidak ada palang-palangnya.
Apa ada orang yang dendam dengan istri Bapak?
Nggak ada, Pak. Tidak ada sama sekali.
Menurut pengamatan kami, kejadian itu disengaja, Pak.
Disengaja? Mana mungkin, Pak, disengaja?
Tapi Ran, aneh banget sih.
Terus tiba-tiba Candy muncul lagi.
Atau jangan-jangan ini ulah kamu ya kan?
Kamu tuh ngapain sih nuduh aku sembarangan?
Heh, siapa yang nuduh sembarangan?
Ya, lagian tiba-tiba lo dateng, dan setahu gue hubungan lo sama Tante Inge gak baik kan?
Heh, Lis, aku tuh gak pernah dendam sekalipun sama Tante Inge ya, dan bukan aku yang ngelakuin itu semua.
Om Billy harus percaya sama Candy, bukan Candy yang lakuin semua itu.
Jadi lo mau bilang kalau lo itu orang yang bener tapi di tempat yang salah, gitu?
Dan kenapa lo datang di saat Tante Inge ketimpa pala?
Sekarang gue tanya, kenapa?
Kamu tuh ngapain sih nuduh aku sembarangan?
Rani dapat surat dari Candy, ngajakin ketemuan di gudang kosong gitu.
Ngapain Candy ngajakin ketemuan di tempat seperti itu?
Om Billy harus percaya sama Candy, bukan Candy yang ngelakuin semua itu.
Candy, sekarang lebih baik kamu pulang saja.
Sudah cukup kejadian pada hari ini dan itu semua karena kamu.
Dong. Udah, ayo, cepat, cepat. Saya malam.